Pak ini kok masih bisa tenang aja sih? Udah tahu anak perawannya nggak pulang semalaman.
Tenang aja, si Upi itu memang.
Harus diperlakukan seperti ini. Kepergian dia itu cuma mau mengancam kita. Dia pikir kita akan luluh apa kalau dia nggak pulang? Sampai kapan dia bisa bertahan tanpa uang? Ayo, hah? Sudahlah, lihat saja nanti dia pasti muncul.
Kalau pulang, kalau enggak gimana, Pak? Enggak bakal, dia pasti pulang.
Mas, silakan masuk dulu. Saya mau ketemu Upi. Aduh, maaf Mas Badar nih. Upi tadi pagi pergi sama teman-temannya. Ya sudah kalau begitu.
Ya, saya tunggu saja di sini. Oh ya, silakan, silakan Mas Badar, silakan. Ya. Kalau gitu saya tinggal dulu ya sebentar ya, Mas. Oh ya, silakan, silakan.
Aduh, ibu apa-apaan sih? Bapak yang kayak dubur bersetan. Ada apa, Pak? Di luar ada Mas Badar. Memangnya kenapa? Dia mau ketemu Upi, tapi Bapak bilang pergi.
Dia malah nunggu di situ sampai Upi pulang.
Bilang aja kalau Upi itu kabur dan belum pulang ke rumah sampai sekarang.
Ngamuk, Bu. Bisa-bisa aku disuruh melunasi utang-utangku sekarang juga. Dia juga.
Bilang sama aku soalnya kalau aku nggak boleh ngizinin Upi pergi-pergi lagi.
Kan udah bilang, makanya anaknya itu dicari, dicari. Jangan santai kayak begini. Terus gimana dong, gimana? Kalau Mas Badar sampai tahu si Upi nggak ada di sini, mati kita. Gimana ya? Jis, diisi dulu ya perutnya. Tehnya juga masih hangat kok. Makasih ya. Pi, gimana kalau kamu aku anterin